Sesosok mayat wanita ditemukan dalam lemari pakaian di Jalan Mampang Prapatan 8, Jakarta Selatan.
Pihak kepolisian telah menangkap sepasang kekasih yang diduga merupakan pelaku pembunuhan.
Warga Mampang Prapatan 8 Jakarta Selatan digegerkan dengan temuan mayat wanita yang tersimpan dalam lemari pakaian di sebuah kamar kos pada Selasa sore.
Korban diketahui bernama Cik Tuti Iin Puspita.
Korban pertama kali ditemukan oleh salah seorang asisten rumah tangga yang bekerja di rumah kos tersebut.
Setelah mencium bau busuk di dalam kamar korban, ia dan petugas keamanan kos langsung membuka paksa kamar yang terkunci.
Korban pun ditemukan sudah tidak bernyawa di dalam lemari.
Diduga perempuan 22 tahun tersebut merupakan korban pembunuhan.
Ya posisi sih tadi saya lihat di dalam lemari. Oh, masih dalam lemari, tapi nggak ngeliat duduk apa gimana nih? Iya, nggak ngeliat, karena nggak boleh masuk. Nggak boleh masuk. Yang masuk pertama siapa? Kapolres. Polisi. Jadi pembantu lapor ke RT. RT, RT langsung ke polsek. Langsung ke polsek.
Tim gabungan Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Selatan dibantu Polres Merangin Jambi menangkap dua orang yang diduga pelaku.
Mereka merupakan sepasang kekasih berinisial Y dan I.
Keduanya ditangkap di Jalan Trans Sumatera Sarolangun, Jambi saat hendak melarikan diri ke Sumatera Barat.